Nah, inilah pameran foto dari anak-anak pesisir Jakarta Utara.
Di mana pameran ini menampilkan 71 karya foto dari 25 anak pesisir Jakarta Utara.
Yang tergabung dalam kelas jurnalis cilik.
Nah, seperti yang bisa dilihat, foto-foto ini menceritakan bagaimana tempat tinggal mereka di pesisir Jakarta Utara.
Anak yang tergabung dalam komunitas jurnalis cilik ini sudah diberikan pelatihan foto selama 4 bulan sejak bulan Juni 2000.
Dalam pelatihan tersebut, anak-anak dibekali ilmu fotografi serta dasar jurnalis untuk berkomunikasi.
Sebelum menggunakan kamera profesional.
Anak-anak ini diberikan kamera yang terbuat dari karton untuk belajar memegang kamera terlebih dahulu.
Dari kelas jurnalis cilik sebenarnya kalau kelas jurnalis ini sebagai wadah kecil aja.
Intinya supaya mereka berani untuk lebih percaya diri.
Karena jurnalis kan belajar bagaimana berkomunikasi, belajar bagaimana percaya diri, itu tujuan utamanya.
Usia anak-anak yang tergabung dalam komunitas ini beragam, mulai dari 7 hingga 13 tahun.
Mereka pun mengaku senang bisa mendapatkan ilmu fotografi serta bisa memamerkan hasil karya mereka.
Salah satunya Muhammad Reza yang bangga hasil fotonya bisa dilihat banyak orang.
Saya melihat cuaca.
Yang bagus karena udah sore banget, udah pengen pulang, saya belum memotret.
Ini kan depan lensa tuh kamera.
Saya tutupin depan lensa, baru saya arahin ke ininya, ke lautnya.
Menurut kamu artinya apa? Apa yang kamu ingin ceritakan di balik foto ini?
Seneng sih karena bisa mendapatkan hasil foto sendiri, bakat sendiri.
Ini diselenggarakan sejak tanggal 26 November hingga 5 Desember di Cilincing, Jakarta Utara.